Kita ke informasi lain, menghindari operasi patuh lodaya, seorang pengendara sepeda motor di Tasikmalaya, Jawa Barat menabrak penyeberang jalan.
Selain pengendara jatuh pingsan, anak kecil penyeberang jalan terluka setelah dihantam kendaraan.
Kecelakaan lalu lintas terjadi saat operasi Patuh Lodaya digelar anggota Satlantas Polres Tasikmalaya di kawasan Alun-Alun Singaparna.
Seorang pengendara tidak bisa mengendalikan laju sepeda motornya saat berusaha menyalip kendaraan di depannya.
Sejumlah warga tertabrak hingga terjatuh di tengah jalan, termasuk anak kecil.
Pengendara bernama Salma itu juga terkapar di tengah jalan akibat terjatuh.
Diketahui pengendara sepeda motor yang masih duduk di bangku SMA ini tidak memiliki SIM.
Panik karena takut ditilang membuatnya nekat menerobos.
Terus motor tadi menghindari razia mungkin gitu.
Menghindari razia kan nyalipnya dari kiri motornya.
Nabrak siapa, Pak?
Sepeda motor yang menyenggol seorang penyeberang jalan.
Namun alhamdulillah tadi setelah kita bawa ke rumah sakit, setelah melalui pemeriksaan medis.
Alhamdulillah tidak terjadi hal-hal yang nggak kita inginkan.
Dan juga udah.
Diizinkan untuk pulang.
Karena ini anak kecil ya.
Anak kecil, anak usia sekolah.
Kemudian melihat ada polisi yang sedang operasi.
dia belum siap
dia belum siap

sehingga dia berusaha untuk menghindar
Ya, dia belum siap secara mental.
tapi dia berusaha untuk menghindari dengan sekiranya

contemporary yang disediakan
sudah sukses pasti semua
karena enak ya kenapa
Ada orang yang menyeberang.